Kebijakan PPKM Mikro untuk mengatasi lonjakan kasus COVID-19 didukung oleh komunitas Excov yang di dalamnya beranggotakan para penyintas COVID-19.
Pendiri komunitas Excov Andri Swaputra meminta masyarakat membantu pemerintah dalam menerapkan kebijakan ini dengan tetap patuh menjalankan protokol kesehatan. Untuk memutus mata rantai penularan COVID-19 yang kini kembali meningkat, Presiden Joko Widodo mengambil
Presiden, pemerintah telah mempelajari berbagai opsi penanganan COVID-19 dengan memperhitungkan kondisi ekonomi, sosial, dan politik di Indonesia, serta pengalaman dari negara lain.
Pemerintah memutuskan PPKM Mikro menjadi kebijakan yang tepat untuk menghentikan laju penularan COVID-19 hingga ke tingkat desa atau ke akar masalah, yaitu komunitas, tanpa mematikan ekonomi rakyat.
PPKM Mikro terimplementasi dengan baik, tindakan-tindakan di lapangan yang terus diperkuat, semestinya laju kasus bisa terkendali.
Persoalannya PPKM.
Mikro saat ini belum menyeluruh dan masih sporadis di beberapa tempat.
Untuk itu, saya minta kepada gubernur, bupati, dan wali kota untuk meneguhkan komitmennya, mempertajam penerapan PPKM Mikro.
Optimalkan posko-posko COVID-19 yang telah terbentuk di masing-masing wilayah desa atau kelurahan.
Kebijakan yang dilakukan pemerintah ini disambut baik oleh masyarakat.
Khususnya mereka para penyintas COVID-19 yang kini membentuk komunitas XCOV.
Pendiri komunitas Excov Andri Swaputra mengatakan sebagai orang yang pernah menjadi penyintas COVID-19,
Ia menghimbau masyarakat agar mendukung PPKM Mikro dengan tetap mematuhi protokol kesehatan.
Bahwa jangan anggap remeh dan jangan kendor dalam penerapan protokol kesehatan.
Dan jangan juga termakan dengan segala macam berita ataupun opini.
Dan lain-lain yang memang justru kontraproduktif di era pandemi seperti ini.
Saya harapkan semua benar-benar bisa memulai dari dirinya.
Adalah menganggap dirinya bahwa jangan sampai saya membahayakan orang lain.
Menurut Andri, sebagai penyintas COVID-19 justru dirinya mendapatkan keistimewaan untuk menjadi agen perubahan.
Yang berfungsi melakukan sosialisasi dan edukasi ke masyarakat tentang kesadaran penegakan protokol kesehatan.
Dengan pengalaman pribadi yang dialaminya, ia bersama teman-teman yang tergabung dalam komunitas Excov.
Bisa menginspirasi masyarakat bahwa COVID-19 benar-benar ada dan siapa pun bisa tertular bila tidak patuh protokol kesehatan.
Saudara kita, orang tua kita, atau siapa pun itu yang dalam kondisi yang tidak sekuat kita.
Mungkin teman-teman sehat, kuat, dan lain-lain, tapi masih banyak yang harus kita lindungi.
Yaitu mereka yang punya faktor komorbid dan juga mereka yang punya
Kekebalan yang tidak sebaik kita.
Cara melindunginya bagaimana? Sekali lagi adalah dengan disiplin menjalankan protokol kesehatan.
Andri menambahkan selain menjalankan protokol kesehatan,
Vaksinasi merupakan salah satu ikhtiar yang harus dilakukan untuk mencegah agar penularan virus corona tidak semakin bertambah.
Terlebih kepada masyarakat yang rentan seperti memiliki komorbid usia lanjut.
Dan penyakit lainnya seperti diabetes, hipertensi, dan sebagainya.
Bahkan para penyintas COVID-19
Juga tetap harus mendapatkan vaksinasi agar peluang tertular lagi semakin kecil.